Sejumlah juru parkir liar dikejar petugas gabungan saat razia di kawasan Cempaka Putih dan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Aksi kejar-kejaran antara petugas gabungan dan seorang juru parkir liar terjadi di Jalan Cempaka Putih Raya, Selasa siang.
Ia mencoba menghindari razia yang digelar petugas Dishub, Satpol PP, dan Sudin Sosial.
Mereka yang terjaring razia kemudian langsung ditangkap untuk membuat surat pernyataan.
Sementara yang kedapatan sudah dua kali terjaring, langsung diserahkan ke dinas sosial.
Giat kita penertiban juru parkir liar di minimarket.
Tadi di Cempaka Emas, Cempaka Putih ya, sama Kemayoran.
Tadi ada berapa? Ada 6 orang.
Amankan dan kita suruh buat pernyataan di sini agar tidak mengulangi lagi perbuatannya atau parkir di situ.